Badan Usaha Milik Negara melalui PT Perusahaan Listrik Negara atau PLN.
Menggandeng puluhan startup untuk mengembangkan inovasi energi masa depan.
Langkah ini diambil untuk meningkatkan peranan energi hijau.
Hingga mempercepat ekosistem elektrik.
Direktur Utama PT PLN Darmawan Prasodjo Senin sore menyebutkan.
Melalui program ini, para perusahaan rintisan dapat memberikan inovasi.
Bagi negara yang akan diimplementasikan ke dalam ekosistem perusahaan listrik.
Terlebih, para startup juga akan didampingi para ahli dalam meningkatkan inovasi.
Dalam pengembangan inovasi ini, setidaknya terdapat tiga fokus.
Mulai dari energi hijau, khususnya peningkatan energi baru terbarukan.
Ekosistem elektrik yang berkaitan peningkatan kendaraan listrik.
Maupun ekosistem baterai listrik hingga optimalisasi aset-aset yang ada.
Inkubasi terhadap anak-anak milenial generasi muda, itu bagaimana mereka punya ide-ide dan ide-ide ini bisa diwujudkan dalam bentuk yang nyata. Nah, untuk itu PLN Elevation adalah menjadi rangkaian dari BUMN Startup Day. Nah,
Kali ini kita kumpulkan anak-anak muda, kita dengar.
Dengarkan aspirasinya, kita dengarkan inovasinya, kita dengarkan mimpinya. Dan kali ini kita akan memberikan semangat bagi anak-anak muda itu agar mereka bukan hanya
Hanya berani bermimpi, tetapi mewujudkan mimpi ini dalam bentuk.